Presiden Joko Widodo akhirnya angkat bicara perihal aksi tagar 2019 ganti presiden.
Presiden menyebut setiap orang bebas berpendapat dan berkumpul, namun harus taat pada aturan.
Presiden menyatakan Indonesia merupakan negara demokrasi.
Di mana rakyat bebas untuk berkumpul dan menyatakan pendapat.
Namun Presiden mengingatkan ada batasan dalam penyampaian pendapat tersebut.
Sementara itu, langkah pencegahan yang dilakukan aparat kepolisian.
Merupakan upaya untuk menjaga keamanan dan ketertiban sosial.
Serta mencegah terjadinya bentrokan di masyarakat. Negara ini negara demokrasi, bebas berkumpul, berpendapat, iya, iya. Tapi ingat, ada batasannya, yaitu aturan-aturan.
Melakukan sesuatu itu untuk apa? Pertama, ketertiban sosial, untuk juga keamanan. Nanti kalau misalnya polisi nggak melakukan apa-apa, kalau kemudian terjadi benturan, yang disalahkan siapa?
Saya kira proses-proses pencegahan seperti itu.
Jangan di, ya itu memang sudah menjadi tugas aparat.